Menanggapi imbauan KJRI di sejumlah negara bagian Amerika, bergabung salah satu mahasiswa Indonesia yang berada di Chicago.
Iqbal, selamat malam waktu Jakarta, selamat pagi waktu Amerika.
Ya, selamat pagi dari Amerika Serikat.
Iqbal, apakah betul warga negara Indonesia termasuk Permias, anggota Permias
Juga sudah sebelumnya minggu lalu menerima imbauan dari KJRI untuk tidak terlibat dalam aksi protes kematian George Floyd?
Ya, terima kasih sudah memberikan saya kesempatan untuk berbicara.
Memang betul KJRI menganjurkan mahasiswa Indonesia di Amerika untuk tidak mengambil aksi protes terhadap BLM.
Sebab konsekuensi yang akan terjadi.
Jika ditangkap oleh pihak keamanan tidak di dalam kendali KJRI.
Kebetulan ada kasus di California.
Di mana satu mahasiswa Indonesia dapat teguran dari KJRI setelah dia post tentang Black Lives Matter di social media dia.
Sebagian besar dari generasi anak muda sudah terbiasa.
Dengan freedom of speech, dengan kebebasan untuk berbicara.
Jadi akan susah untuk generasi saya tidak beraksi dalam situasi ketidakadilan sosial seperti kematian George Floyd.
Oke, tanggapan dari teman-teman Permia sendiri seperti apa setelah tadi ada kejadian di California,
Kemudian tadi Iqbal juga sampaikan bahwa untuk beberapa teman-teman Permias.
Atau mahasiswa-mahasiswi yang ada di sana agak susah untuk menahan kontrol.
Untuk tidak bersuara atau berpendapat khususnya mungkin di media sosial.
Iya, teman-teman saya mahasiswa Indonesia di seluruh Amerika Serikat.
Merasa bahwa.
Mengutarakan pikiran mengenai Black Lives Matter adalah sesuatu yang sangat penting.
Dengan adanya peneguran dari KJRI, murid-murid Indonesia menjadi lebih mungkin lebih ragu-ragu untuk memberi support kepada Black Lives Matter.
Dalam pendapat saya, kemungkinan murid Indonesia untuk ikut aksi protes itu sangat kecil karena resiko-resikonya yang tidak bisa diprediksi.
Semua murid Indonesia hanya bisa ikut gerakan Black Lives Matter melalui sosial media.
Jadi kalau kita tidak bisa menyuarakan opini kita di sosial media, ya memang tidak ada platform lain yang bisa menjadi tempat untuk kita speak up against racism.
Oke, bagaimana juga akhirnya.
Tidak bisa menyuarakan pendapatnya. Anak-anak sekarang, anak-anak milenial ini kan termasuk dalam generasi solidarity ya.
Semua serba solidaritas.
Nah, untuk dalam kasus George Floyd ini menyuarakan pendapatnya kemudian dengan adanya teman-teman yang juga merupakan warga negara Amerika gitu, seperti apa?
Apakah mereka melakukan aksi ini memang atas dasar kemauannya, bersuara di media sosial atas dasar kemauannya?
Atau solidaritas dengan teman-teman yang juga merupakan warga negara Amerika untuk kasus ini?
Sebenarnya menurut saya dari teman-teman saya yang dari kampus Berkeley, ya mungkin tekanan yang dibagi dari mereka sangat minimal.
Tapi dengan kondisi di sosial media dan partisipasi orang-orang Amerika di protes tersebut.
Sangat mengundang semuanya untuk jadi bagian dari movement ini.
Khususnya di Berkeley, Rektor UC Berkeley menganjurkan setiap mahasiswa melalui email untuk tidak diam.
Tetapi untuk menyuarakan opini kita tentang rasisme dan tentang ketidakadilan sosial.
Tindak ini ya.
Terakhir Iqbal, singkat saja.
Kondisi sekarang di Chicago seperti apa?
Apakah masih gelombang atau masih terjadi gelombang aksi yang cukup besar atau kondisinya sudah kembali kondusif, berangsur normal?
Ya, di pada minggu kemarin aksi protes sudah mulai tenang.
Setelah pihak keamanan implementasikan curfew.
setelah pihak keamanan implementasikan curfew hmm

di kota kota besar
Tapi aksi protes di seluruh Amerika Serikat ternyata membesar pada akhir minggu kemarin.
Dan artis-artis, atlet-atlet, dan maupun influencer sosial media yang terkenal membantu aksi protes menjadi lebih besar.
Ya, jadi menurut saya this movement.
Is not slowing.
Kondusif, artinya semua.
Juga lepas dari ketakutan dan juga kekhawatiran. Terima kasih.
Kasih sekali Iqbal sudah bergabung.